Bahwa apa yang sudah ditetapkan itu disosialisasikan dengan baik.
Lalu dapat diimplementasikan serta pengawasan di lapangannya dapat berjalan dengan baik.
Setiap penjelasan dilakukan dengan proaktif.
Serta berdasarkan kajian Al-Quran, Sunnah, fikih, usul fikih.
Terbaru sehingga masyarakat menjadi semakin yakin.
Ini tentu menjadi tugas atau peran dari para ulama.
Dan juga yang juga penting, kita perlu sekali mencegah terjadinya penyebaran berita bohong.
Atau berita hoax di tengah masyarakat.
Juga mengajak masyarakat untuk senantiasa bertawakal dan berikhtiar.
Apalagi momentum Idul Adha ini bisa menjadi momentum.
Bersama dalam rangka menghadapi pandemi COVID-19.
Dengan mengutamakan pendekatan iman.